Presiden Joko Widodo memperingatkan masalah pangan saat ini menjadi persoalan yang harus dihadapi banyak negara di dunia, termasuk Indonesia.
Hal ini terjadi lantaran semakin banyaknya negara yang menghentikan ekspor bahan pangannya untuk kebutuhan dalam negeri sendiri.
Dalam beberapa hari ini, Presiden Joko Widodo memberikan perhatian khusus terhadap ancaman krisis pangan yang mendera dunia.
Hal ini terjadi akibat ketidakpastian global terhadap pandemi COVID-19, perubahan iklim, serta konflik Rusia-Ukraina.
Presiden Jokowi di hadapan tim 7 relawan Jokowi di Jakarta menyatakan,
sebanyak dua puluh dua negara yang telah menyebutkan kebenaran terhadap pandemi covid sembilan belas
Negara menghentikan ekspor komoditas pangan lantaran untuk memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Presiden mewanti-wanti posisi Indonesia yang masih harus mengimpor gandum dan sejumlah komoditas lainnya seperti jagung dan kedelai.
Sedangkan untuk komoditas beras yang merupakan bahan pangan utama sudah 3 tahun tidak lagi mengimpor.
Hal ini menandai meningkatnya produksi beras yang didukung infrastruktur yang telah dibangun pemerintah seperti bendungan.
Beras yang biasanya impor kita 2 juta ton, sudah 3 tahun ini kita tidak impor beras sama sekali.
Ini patut kita syukuri.
Ini berkat tadi di layar tadi bendungan yang telah kita bangun dan sudah selesai 29 bendungan dari 65 bendungan yang telah kita kerjakan.
Sementara saat memberikan sambutan di acara Himpunan Pengusaha Muda Indonesia atau HIPMI.
Presiden Jokowi melihat pangan dan energi menjadi peluang menuju kemandirian pangan.
Presiden mengajak para pengusaha untuk bergelut dalam bisnis pangan untuk menjawab kebutuhan.
Yang berkaitan dengan pangan itu hati-hati ke depan, tetapi juga menjadi peluang bagi para pengusaha, utamanya anggota HIPMI untuk masuk ke bidang.
Bidang ini.
Pangan, energi, ini adalah peluang.
Diperkirakan hari ini ada kira-kira 13 juta orang yang sudah mulai kelaparan di beberapa negara karena urusan pangan.
Jadi hati-hati mengenai ini.
Dan negara-negara lain juga sudah mulai membatasi tidak ekspor pangan.
Hati-hati mengenai ini.
Kalau kita tidak bisa mandiri urusan pangan,
Ini juga bisa menyebabkan bahaya bagi negara kita.
Tidak hanya itu, Presiden juga menyoroti persoalan perubahan iklim dan persoalan inflasi yang terjadi di sejumlah negara.
Yang berpengaruh terhadap naiknya harga berbagai komoditas.
Presiden memperkirakan akan ada puluhan negara mengalami krisis jika tidak bisa segera mengatasi ekonominya.